Fokus terhadap apa yang kami lakukan, yaitu mengkampanyekan kinerja Pak Jokowi selama 5 tahun, mengkampanyekan visi misi Pak Jokowi sekarang, Nawacita Jilid 2 yang ada, itu fokus kami gitu. Jadi kami tidak pernah mencoba untuk memainkan black campaign, negative campaign, dan lain-lain. Jadi komitmen kami jelas, bisa kelihatan kok dari Pak Jokowi itu dari awal sekali sebelum kampanye dimulai. Beliau baru daftar ke KPU saja begitu keluar, ini bagi kami penting sekali ya. Dan saya selalu katakan.

Merasa diperlakukan tidak adil. Oke. Nah, ini apa? Oke, Bang Habib, menurut Anda dan juga tim kampanye Prabowo Jadi nggak cukup hanya anti SARA, anti hoax, juga anti politik uang dan anti penyalahgunaan kekuasaan. Faktor-faktor apa saja yang berpotensi mencederai komitmen ikrar janji politik?
Dan ibu-ibu ini. Ya tentu itu yang kita harus jaga bersama. Kita, Apa saja faktor-faktor yang menurut Anda rawan sekali nih untuk mencederai hal-hal tadi itu misalnya? Ya, makanya kita sangat tergantung kepada yang namanya wasit, penyelenggara. Penyelenggara ini karena ini dua kontestan, ya, dua kontestan. Ketika satu kebijakan dianggap merugikan satu sisi, secara otomatis akan menguntungkan pihak yang lain. Sudah ada contoh belum, Bang Habib, dari pengamatan Anda dari mulai kita nggak mau apa namanya, saya nggak mau kasih contoh ekstrim lah, misalnya kemarin ribut-ribut ya Pak Pak SBY walk out. SBY. Oke, pasti kedua belah pihak ada argumentasi.

Ini baru menit pertama, masih ada 90 atau bahkan 120 menit ke depan. Kalau hal-hal tersebut tidak bisa bertindak tegas, maka yang jadi korban bukan hanya satu pihak, kedua belah pihak dan masyarakat luas. Anda lihat itu kesengajaan atau kekhilafan? Nah, itu dia saya katakan KPU ini tidak sekedar dituntut adil, ya, tapi juga dituntut profesional. Ketika dia tidak profesional,
tapi intinya disitu ada euforia kan

Nggak denger lah, tapi saya diteriak-teriakin gitu ya, nggak secara spesifik apa yang Tapi intinya di situ ada euforia kan, ada partisipasi masyarakat baik dari pendukung Pak Prabowo dan pendukung Pak Jokowi. Hidup Habibur Rahman mungkin ya. Dalam perspektif Anda, apa saja faktor-faktor apa saja sebelum kita masuk yang lebih detail lagi?
Yang kemudian berpotensi mencederai kampanye damai, ikrar untuk kampanye dengan adu gagasan ini Sam sebenarnya.
Saya pikir yang paling penting itu memang sekali lagi komitmen.
Dan ketika kita bicara soal komitmen, artinya jangan kita gunakan isu-isu yang akan mudah memecah belah kampanye damai ini.
Ketika kita misalnya berdiskusi soal ekonomi, ketika bicara soal demokrasi atau hukum dan lain sebagainya.
Masyarakat kita akan berdebat dengan isu-isu yang substansial dan itu tidak akan memecah belah.
Tapi ketika kita berdebat soal SARA dan bicara soal SARA, atau kita bicara soal fitnah-fitnah yang juga berbau SARA.
Atau misalnya fitnah-fitnah lama seperti PKI dan lain sebagainya, isu-isu seperti digaungkan kembali.
Maka itu berpotensi memecah belah dan menghancurkan kampanye damai yang ada.
Ada potensi-potensi seperti itu nggak? Tapi dijawabnya lebih asik.
Usai jeda berikut ini. Kami akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama.
Kami.
Jadi ada hal-hal yang mencederai kampanye damai demokrasi kita.
Antara lain tadi ada SARA, mungkin politik uang dan apa isu-isu lain yang kemudian isu-isu usang ya.
Menurut Anda ya kemudian banyak dimunculkan juga.
Apakah ini termasuk salah satunya? Kita punya berita dari beberapa waktu yang lalu.
Partai Solidaritas Indonesia atau PSI berencana atau sudah dilakukan.
Akan melaporkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon ke polisi dan juga Bawaslu.
Pelaporan itu terkait postingan video Fadli potong bebek angsa PKI.
Jurubicara DPP PSI Rian Ernest mengatakan pelaporan atas Fadli didasarkan pada pidato Capres.
Cawapres Prabowo Sandiaga yang menginginkan pemilu berjalan damai.
Seperti kami kutip dari laman detik.com, hal ini terkait dengan video potong bebek angsa PKI.
Yang dicuitkan Fadli Zon.
Yang dinilai PSI bertentangan dengan spirit pidato Prabowo di KPU pada Jumat yang lalu.
Rian mengatakan PSI masih mempelajari pasal yang akan dikenakan terhadap Fadli.
Jika nantinya Fadli menghapus video itu, rencana pelaporan itu juga akan dibatalkan.
Nah, kita lihat oke, berita lainnya tentang ini.
Oke, sebelumnya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon memposting video yang seolah meneruskan.
Potong bebek angsa. Dia menyebut video yang memuat tudingan soal PKI itu sebagai video kreatif.
Video tersebut diunggah Fadli di akun Twitternya @fadlizon pada Jumat yang lalu.
Seperti kami kutip dari detik.com, video itu menampilkan 3 pria dan 6 perempuan.
Memakai seragam biru dan hitam serta topeng penguin.
Mereka membentuk formasi tarian, mereka berjoget diiringi lagu yang berisi sindiran politik tajam.
Sepotong lirik lagu itu diambil dari editan lirik lagu Potong Bebek Angsa ala Fadli Zon.
Secara keseluruhan lagu itu memuat lirik berisi sindiran tajam.
Kepada lawan politik Prabowo Sandi.
Boleh kita putarkan sekali lagi videonya yang tadi dikritisi Samara.
Boleh kita putarkan ya?
Kuali, gagal urus bangsa, maksa dua kali. Fitnah HTI, fitnah FPI, ternyata mereka lah yang PKI.
Ternyata mereka yang PKI.
Potong bebek angsa.
Gagal urus bangsa.
Mangsa dua kali.
Maaf.
Saya mau tanya Samara sebelum Bang Habib akan mengklarifikasi.
Ini yang Anda maksud?
Itu atau bukan?
Atau gimana Anda komentarnya?
Itu dia sekali lagi makanya kan.
Tadi sudah dikatakan sama Rian Ernest ya.
Salah satu jubir kami mengatakan ini bertentangan dengan spirit pidato Pak Prabowo.
Apa yang salah dari video tadi?
Apa yang salah dari postingan tadi?
Tentu saja sangat salah begitu ya.
Kita menuduh orang PKI.
Lagi-lagi ini kan isunya selalu digaungkan gitu.
Ketika kita bicara soal PKI, kita bicara soal ada sejarah kelam, kita tahu di sini.
Bulan September sudah dekat lagi G30S, isu ini mulai digaungkan lagi.
Apakah setiap September kita harus mendengar isu bahwa Pak Jokowi PKI?
Ini isu sudah diklarifikasi berkali-kali.
Apakah kita ini mau membangkitkan kebencian lagi? Ini
Apakah video itu secara eksplisit menuduh Pak Jokowi adalah itu?
Nah, sekarang apa yang dimaksud, siapa yang dimaksud?
Siapa yang ditujukan sebagai PKI harus jelas.
Dan begini ya, kalaupun itu tidak ditujukan kepada Pak Jokowi.
Saya pikir sangat tidak pantas kata-kata PKI itu kemudian digaungkan lagi mereka yang PKI.
Siapa yang disebut mereka? Akhirnya memunculkan interpretasi liar masyarakat.
Nah, hal-hal seperti ini akhirnya memicu apa?
Memicu polarisasi di masyarakat, memicu kebencian di masyarakat.
Nah, kita ini harus komitmen. Kalau kita mau kampanye damai,
Maka narasi yang harus kita bangun adalah narasi optimisme, politik optimis.
Kalau politiknya politik ketakutan, bagaimana kita bisa mengharapkan pendukung kita?
Masyarakat di bawah itu akan bersatu dan debat tentang isu-isu yang substansial.
Kalau elitnya saja.
Wakil Ketua Umum Gerindra saja sudah bicara soal hal-hal yang sangat tidak pantas soal PKI misalnya.
Ya, pertama tadi kita nggak lihat lengkap apa namanya videonya.
Cuma memang kalau saya pernah baca Detikcom juga bahwa tidak menyebut satu kelompok mana pun ya.
Saya pikir saya memang tidak ada legal standing untuk mengatasnamakan Pak Fadlizon.
Yang saya coba pahami itu adalah bagian dari kreativitas.
Bagian dari ya mengingatkan soal PKI juga.
Dengan kita ini kan ada dua kontestan, tapi nggak bisa juga kita ngomong.
Dikatakan tertuju ke kubu sebelah.
Bisa juga Pak Fadlizon mengatakan sesuatu hal yang sifatnya normatif.
Kita waspada terhadap apa namanya hal-hal yang perlu diwaspadai.
Jadi apa namanya ya seperti itu.
Jadi memang itu tidak ditunjukkan kepada Pak Jokowi gitu maksudnya?
Seperti kalau kata Samara itu kan secara tersirat gitu.
Kalau saya orang hukum ya, tentu apa yang tersirat-tersirat itu kita nggak apa.
Nggak.
Bagaimana dengan dampak seperti tadi kata Samara katakan, Bang?
Ini punya dampak.
Ini kan elit yang mengeluarkan.
Bang Habib, ini kan tadi kan kata Samara ini elit yang mengeluarkan.
Kalau soal elit tentu nggak masalah.
Kalau toh dikatakan kurang tepat, nggak ada masalah.
Nggak masalah juga kita kritik Pak Fadlizon ya.
Tapi tidak membuat pecah belah di bawah polarisasi seperti tadi kata.
Nggak sejauh itu.
Yang lebih parah itu adalah ketika ada Sekjen PSI mengatakan bahwa.
Adil makmur itu jadul.
Padahal itu final destination dari kemerdekaan kita.
Berdaulat, ya, bersatu, adil dan makmur.
Itu lebih parah dari video ini ya.

Nah, adil dan makmur itu juga sangat aktual bagi kita.
Bagi pendukung Pak Jokowi maupun pendukung Pak Prabowo.
Sehingga kalau kata-kata yang menurut kami sakral ya.
Adil dan makmur itu ada di dalam satu dokumen yang penting.
Pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dikatakan jadul, ya kita bingung juga.
Yang seperti ini menurut kita juga tidak tepat dan kita perlu sama-sama kritik.
Itu bagian dari kontestasi wacana, tentu saja itu bisa diperdebatkan.
Kalau tadi videonya biasa-biasa saja kata Bang Habib.
Nah, itu dia justru yang bagi saya sangat bermasalah.
Ketika itu dianggap sebagai kreativitas.
Kebencian itu bukan kreativitas begitu.
Sekarang begini, siapa yang dituduh?
Kalau misalnya dikatakan ini tidak menunjukkan salah satu kubu ya.
Tapi apakah tidak memunculkan interpretasi liar di antara para pendukung, di antara masyarakat?
Ini justru berbahaya ketika ada interpretasi liar.
Kemudian muncul kebencian.
Gimana kita mau mengontrol sekarang?
Sekarang di kubu Pak Jokowi kita selalu katakan jangan.
Jangan serang Pak Prabowo secara personal.
Jangan gunakan black campaign, kita selalu gunakan itu.
Tapi kemudian di kubu sebelah mengeluarkan satu video.
Yang secara tidak langsung menuduh satu kelompok PKI yang
Kemudian mampu memunculkan interpretasi liar di antara pendukung Pak Jokowi misalnya.
Apakah akhirnya tidak bentrok?
Kalau kita ini mau kampanye damai lagi-lagi ini komitmen.
Jangan hanya komitmen dari salah satu pihak.
Kalau komitmen dari dua pihak, berjalan kampanye damai.
Jadi intinya komitmen satu pihak bermasalah.
bagi saya video itu sangat bermasalah
Jadi intinya komitmen hanya di Pak Jokowi.
ya kalau sampai sekarang saya melihat begitu
Karena saya tidak melihat misalnya kubu Pak Jokowi kan memfitnah Pak Prabowo soal isu-isu usang gitu.
fitnah yang kami lakukan
karena kami tidak memfitnah apa apa
Tapi muncul soal PKI lagi dan lain sebagainya.
Jadi yang saya khawatirkan yang harus perlu diklarifikasi juga oleh Bang Habibur Rahman.
Apakah itu sikap Pak Fadli secara personal, apa itu sikap Gerindra?
Karena bagaimana juga Pak Fadli memangku jabatan sebagai wakil ketua umum Gerindra.
Kalau itu sikapnya secara personal, biarkan itu menjadi masalah dia secara personal.
Tapi jika itu sikap Wakil Ketua Umum Gerindra, sikap sebagai partai politik.
dan itu sikap sebagai tim kampanye nasional tentu saja bagi saya sangat bermasalah
Dan Anda lihat ini punya dampak yang serius.
Bagi demokrasi, bagi.
Bagi tentu saja ketika.
Ketika kita biarkan satu konten, dimulai dengan satu konten ya.
Ketika kita biarkan ini begitu saja, tidak kita kritik secara keras.
dan bahkan menurut saya yang harus mengkritik ini bukan saya
Yang mengkritik harus dari kubunya Bang Habibur Rahman.
Karena ini sangat merugikan bagi Bang Habibur Rahman dan kawan-kawan.
Tapi ketika kita tidak mengkritik dan kita biarkan konten-konten seperti ini.
Dan ini dicontohkan oleh elit, apa yang akan dilakukan oleh pendukung kira-kira kalau isu-isu PKI seperti ini? Apa yang akan
Ya saya bayangkan itu akan diproduksi secara terus menerus dianggap sebagai biasa.
Mengatakan orang PKI dan lain sebagainya.
Ini tahun 2015, apa kita mau cap orang asal PKI begitu saja?
Jangan diulang lagi seperti itu.
Dampaknya serius itu kata Samara.
Ya, saya pikir terlalu jauh juga apa yang disampaikan oleh Mbak Samara ini.
Karena pertama tentu belum dikonfirmasi oleh beliau sendiri ke yang bersangkutan, ke Pak Fadli.
Apakah ini menuduh mereka atau tidak.
Tapi soal hatred, soal kebencian, kita juga ada batasan-batasan.
Bahwa kalau berdasarkan teorinya, hatred itu kepada suku, agama tertentu.
Ya, ras, ras ya.
Sementara dalam hukumnya ada untuk apa, ada istilah sara, suku, agama, ras dan antar golongan.
Di mana kebencian terhadap sesuatu yang memang dilarang oleh undang-undang terhadap golongan PKI.
Itu bukan kebencian yang dilarang.
Kita memang apa namanya wajar mewaspadai PKI ya, menyatakan kebencian terhadap PKI.
Jadi halal ya video seperti ini diproduksi?
Bukan menuduhnya ya.
Tapi tidak suka dengan PKI.
Menurut saya halal halal saja.
Halal-halal saja meskipun tadi dampaknya seperti kata.
Kalau soal interpretasi, makanya.
Kalau punya dampak seperti yang diharapkan pada dikatakan.
Kalau soal interpretasi itu kan seperti apa namanya bola karet.
Kita nggak tahu juga akan ke mana.
Kalau memang prasangkanya, prejudice-nya sebagai lawan politik buruk, ya akan selalu buruk. Gitu.
Pak Fadli bikin apa saja akan selalu dianggap buruk.
Apalagi yang agak nyerempet-nyerempet.
Nama Koalisi Adil Makmur saja dikonotasikan buruk.
Jadi kalau ingin menuduh orang, ya, ingin menyalah-nyalahkan orang, berkaca juga gitu.
Jadi kalau oke.
Saya mau tambahkan sedikit ya.
Itu kan lagu itu tidak sepotong-sepotong ya.
Kita kalau ngeliat lagu itu yang full.
Pertama kali lirik Potong Bebek Angsa ini kan keluar dari Pak Fadli.
saya pikir nggak apa apa saya nggak ada masalah
Siapa yang dimaksud memaksa dua kali?
Ini menurut saya sudah bukan interpretasi liar.
Sudah jelas sekali menunjukkan kepada siapa loh.
Karena ketika kita bicara soal mimpin dua kali.
Artinya kita bicara soal presiden yang sekarang sedang memimpin.
Nah, ketika ini dibicarakan, setelah saya pikir-pikir lagi, ini bahkan bukan interpretasi liar.
Bahkan sudah menjurus kepada satu kelompok.
Karena bicara soal presiden sekarang memimpin yang ingin melanjutkan ke periode kedua.
Oke, jadi itu sangat serius.
Tapi Anda serius ingin melaporkan juga Bang Fadli?
Ya masih pasalnya masih kami lihat kecuali Pak Fadli menarik video.
Kalau Anda lihat sampai dilaporkan ke kepolisian dan Bawaslu seperti itu?
Kalau kita berbasiskan pada hukum.
Hukum itu kan pada teori-teori pembuktian.
Ada dua, satu pemenuhan unsur.
Yang kedua mens rea.
Jadi di dua teori tersebut jauh sekali gitu.
Oke, oke, itu yang kemudian jadi masalah.
Tapi Anda lihat hal hal seperti ini ke depannya memang kalau memang ini.
Saya pikir kita semua berprasangka baik ya.
Dan nggak apa namanya, nggak mendramatisir sesuatu yang sebetulnya biasa-biasa saja.
Sampai dilaporkan ke polisi segala macam itu juga.
Polisi tentu hak teman teman.
Ya, tapi kita paham itu jauh sekali dari pemenuhan unsur pidana.
Dari kubu Pak Jokowi sendiri.
Kan tadi Samara dan PSI sudah mengkritisi tadi bagaimana pola, ya ini quote unquote Samara secara jelas tadi mengatakan ini sebenarnya melanggar ikrar kampanye damai, anti sara dan macam-macam yang tadi kita sudah sepakati.
Kalau dari kubu Pak Jokowi sendiri, Anda lihat sudah sejauh ini sudah cukup konsisten seperti yang dikatakan Samara belum, Bang?
Ya, saya pikir kita nggak bagus juga ya mengkritik apa namanya kubu sebelah begitu saja.
Cuma kalau Anda tanyakan ya banyak juga ya.
Misal soal adanya apa neraka surga dikatakan pilih.
Nah, itu kami tegas, kami langsung kritik itu.
Nah, kami langsung kritik, kami tegas sekali.
Bagus kalau ada banyak hal ya, termasuk tadi yang soal adil dan makmur jadul itu menurut kita itu penting juga untuk sama-sama kita kritik ya.
Bahwa itu tidak jadul dan justru itu aktual dan sangat kita perlukan.
Jadi sama saja antara elit juga sebenarnya memicu dan memprovokasi itu semua.
Kadang kan seperti itu.
Kita juga ya tentu di kita tentu ada juga mekanisme otokritik ya.
Yang mana memang internal, tapi hal-hal yang dianggap kurang berkenan akan kita terus kurangi.
Oke, akan terus dikurangi.
Samara sendiri melihatnya ke depan ini apa yang akan dibayangkan?
Apa yang kemudian dilakukan oleh tim kampanye nasional Pak Jokowi untuk juga terus saling mengingatkan sebenarnya.
Jangan sampai lewati batas.
Kita berkampanye secara adil.
Jangan juga mengkritik nama tadi kalau kata Bang Habibur Rahman.
Koalisi Adil Makmur juga jangan dikritik terlalu berlebihan misalnya oleh tim kampanye Jokowi sendiri.
Ya, pada akhirnya kami akan selama 7 bulan kampanye ini kami akan fokus terhadap konten-konten kampanye yang lebih substantif.
Misalnya tentang pencapaian kinerja Pak Jokowi, program Pak Jokowi, visi dan misi Pak Jokowi.
Nawacita Jilid 2 yang sekarang sudah ada.
Itu yang akan kami fokuskan di sana.
Konten-konten yang lebih substantif seperti itu.
Mengejar segmentasi yang ada.
Misalnya milenial, ibu-ibu dan lain sebagainya.
Itu yang penting bagi kami ke depan.
Dan sejauh ini Anda lihat ada nggak selain hal yang tadi, ada hal-hal lain yang gini berpotensi mencederai?
Mungkin juga Anda kritisi selama ini, Anda lihat ini juga berpotensi sekali untuk mencederai apa yang sudah diikrarkan tadi dari kubu Pak Prabowo misalnya.
Ya, saya pikir itu adalah salah satu contoh begitu.
Tapi kita lihat, kita harus lihat selama 7 bulan ke depan.
Saya tidak ingin satu sikap orang kemudian menciderai.
Saya harap itu ada tindakan tegas dari tim kampanye nasional Pak Prabowo.
Karena itu bertentangan juga dengan spirit pidato Pak Prabowo tadi.
Sudah jelas sekali.
Saya masih berharap itu adalah sikap pribadi, bukan sikap partai atau sikap TKN, tim kampanye nasional.
Dan karena itu tadi kemarin kita lihat pada kampanye damai gitu suasananya akrab, bersahabat sekali Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Kami harap itulah wajah demokrasi kita selama 7 bulan ke depan.
Artinya buatlah perdebatan ini sangat substantif agar masyarakat teredukasi.
Kalau kami di kubu Pak Jokowi komitmen pemilu ini akan menjadi pemilu yang edukatif.
Ada perintah, ada reward punishment nggak bagi tim kampanye untuk tetap

Tidak keluar jalur sehingga yang menjadi representasi Pak Jokowi di luar adalah betul-betul ya wajahnya Pak Jokowi dan Pak Maruf gitu.
Ya, kami pikir kami cukup jelas ya, misalnya soal tadi dikatakan soal surga neraka itu kami ingatkan dengan tegas.
Bahwa dalam TKN Pak Jokowi kami tidak akan bermain isu-isu agama.
Isu-isu yang akan kami mainkan lagi-lagi isu-isu yang sangat substansial.
Fondasi kita fondasi kebangsaan, kita tidak mendebatkan soal itu.
Kita memperdebatkan soal bagaimana cara membangun Indonesia yang lebih baik.
Jadi tentu saja karena arahan Pak Jokowi jelas.
Ini soal kerja, ini soal data, soal narasi optimisme.
Maka itu yang kami akan fokuskan.
Bang Habib, bagaimana tim kampanye Pak Prabowo Sandi sendiri menjaga para orang-orang di layer kedua, layer ketiga, tim kampanye nasionalnya bisa satu visi, satu jalur.
Memang itulah wajah Prabowo Sandi di luar gitu.
Justru kami berkepentingan ya supaya di masa masa kampanye ini yang keluar adalah soal soal ide, soal soal gagasan.
Karena kami sebagai oposisi tentu harus menawarkan gagasan dan gagasan.
Itu akan hilang kalau tertutup pada persoalan personal.
Kemudian apa namanya, pemilihan diksi diksi yang tidak pas, kalimat kalimat yang tidak pas.
Kami juga ada, bukan ada satu direktorat khusus ya.
Kalau dulu di tentara namanya provos.
Ada yang bagian pengawas, pengawas ya.
Pengawas yang bisa melakukan apa namanya teguran dan lain sebagainya.
Itu saya pikir segera efektif, ya akan segera efektif.
Dan ya sama-sama kita jaga kualitas pemilu ini.
Untuk kasus ini, untuk kasus yang dipersoalkan PSI, bahkan PSI bahkan akan melaporkan ke polisi katanya atau mau ke Bawaslu, ini juga akan diproses juga nggak di provosnya tim kampanye Prabowo Sandi ini?
Pikir itu masih terlalu apa namanya sumir ya.
Kalau dikatakan bahwa itu sebuah provokasi ya.
Cuman memang kita juga punya ada hal yang bagusnya juga di lagu itu.
Bahwa kita mengingatkan akan bahaya PKI.
Nah, itu yang menurut kita bagus.
Karena memang yang namanya ancaman itu kan laten.
Dan hal seperti ini tidak akan ditindak secara tegas atau diprovoskan? Nggak per kasus.
Nggak per kasus.
Cuman mungkin kalau akan dilaporkan bisa juga misalnya ada pendukung kami yang meminta diproses di provos dan lain sebagainya.
Bukan provos namanya, Pak.
Provos ala tim.
Kampanye nasional maksudnya seperti itu.
Apa ya?
Ya, divisi etiknya gitu ya.
Direktorat Pengawas Internal kalau nggak salah seperti itu.
Kalau di PSSI komisi disiplinnya seperti itu ya bang ya.
Terakhir, Samara.
30 detik dari Anda.
Untuk menutup dialog kita.
Lagi-lagi komitmen kampanye damai itu adalah komitmen kampanye berbasis data.
Kita perkaya demokrasi kita.
Jangan gunakan isu-isu yang memecah belah bangsa.
Isu misalnya soal tenaga kerja asing yang melimpah tanpa data yang jelas dan lain sebagainya.
Semua isu-isu yang tak berbasis data, yang berbasis propaganda kosong gitu ya.
Propaganda yang bentuknya kebencian itu akan menghancurkan demokrasi kita.
ini komitmen yang harus dihasilkan oleh kedua belakang
Oke, kita mudah-mudahan janji komitmen ikrar ini tidak hanya di atas kertas, tidak hanya diucapkan di mulut.
Tapi juga berlaku tidak hanya oleh tim kampanye.
Jangan bicara saja tapi faktanya enggak. Baik.
Sampai layer-layer ke bawahnya.
Terima kasih Bang Habib, terima kasih Samara atas perbincangannya.
Kita akan tagih terus janjinya ya.
Kalau di sini kan bisa direkam dan bisa ditagih janjinya.
Kami akan segera kembali usaha jeda berikut ini.